Mahkamah Konstitusi kembali menggelar sidang perselisihan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin hadirkan 7 ahli dan 12 saksi di persidangan.
Agenda sidang kali ini mendengarkan keterangan saksi dan ahli pemohon.
Ahli yang dihadirkan di antaranya ekonom senior Faisal Basri,
Ahli hukum administrasi Ridwan, dan pakar otonomi daerah Djohermansyah Johan.
Sementara saksi yang dihadirkan Timnas Amin antara lain Mirza Zulkarnain, Muhammad Fauzi, dan Andi Hermawan.